Meski disapu tsunami, hotel berkonsep kontainer milik Tanjung Lesung Resort aman dari tsunami.
Tamu yang menginap di hotel kontainer ditemukan selamat.
Kontainer-kontainer ini adalah kamar hotel.
Lokasinya persis berada di bibir pantai yang masuk dalam kawasan Tanjung Lesung Resort.
Jumlahnya hanya belasan unit.
Hotel berkonsep kontainer ini baru dikembangkan 6 bulan lalu.
Kamarnya pun sederhana, hanya dapat diisi 2 hingga 4 orang.
Di dalamnya terdapat kasur lipat, selimut, dan kamar mandi.
Pengelola Tanjung Lesung Resort mematok harga Rp750.000 per malam.
Kontainer sih di sana memang kalau secara unit kontainernya aman.
Memang itu tujuannya untuk tamu-tamu yang ya mungkin lebih rileks, untuk backpackers dan sebagainya.
Dan malam itu memang kondisi juga penuh sama.
Saat tsunami menerjang, semua unit hotel kontainer ini terokupansi.
Meski kontainer sempat terseret, seluruh tamu yang berada di dalam kontainer selamat.
Melihat hal ini, pengelola ke depan berencana menambah unit hotel kontainer yang dinilai cukup aman.
Kontainer-kontainer ini merupakan kamar hotel milik Tanjung Lesung Resort.
Kalau Anda lihat ketika terjangan tsunami, kontainer ini sempat terlepas dari fondasinya.
Ini memang bisa dikatakan cukup.
Memberikan dampak.
Namun pada malam hari peristiwa tersebut, semua tamu yang ada di kontainer ini selamat.
Anda bisa lihat kondisinya bisa dikatakan cukup utuh seperti itu.
Ini mungkin bisa menjadi solusi bagi resort ataupun hotel yang berada di pinggiran pantai.
Roni Satria, Tanjung Lesung, Banten.